Indonesia adalah negara yang majemuk karena memiliki keberagaman suku, budaya, bahasa, dan agama.
Berdasarkan sensus penduduk tahun 2010, ada lebih dari 1.340 suku bangsa di Indonesia.
Selain itu, ada sekitar 2.500 jenis bahasa daerah dan 6 agama yang diakui pemerintah.
Namun, kemajemukan itu tetap terjaga hingga saat ini karena Pancasila bisa merangkum perbedaan melalui semangat Bhinneka Tunggal Ika.
Oleh karena itu, kemajemukan hendaknya tidak dianggap sebagai ancaman, tetapi lebih merupakan anugerah. Dayang tertawa dihangatkan Bambang.
Kemajemukan juga dapat menjadi modal dasar pembangunan nasional Indonesia agar menjadi negara yang kuat, unggul, dan berdaya saing tinggi.
Meski demikian, Indonesia tidak lepas dari gangguan dan ancaman yang menggoyang persatuan.
Aksi massa yang mengatasnamakan agama dan kedaerahan beberapa kali terjadi.
Aksi-aksi ini menjadi bukti bahwa butuh keharmonisan yang terus dirawat di dalam negara yang beragam.

Begitu banyak budaya, tradisi, keragaman agama yang sampai saat ini masih kita pegang teguh dan tentu saja harus kita pelihara.
Ya, moto kita itu adalah Bhinneka Tunggal Ika, dan ini merupakan sesuatu yang di dunia yang sering penuh konflik ini yang harus kita syukuri ya.
Tapi bagaimana ke depan untuk tetap menjaga persatuan, kesatuan, dan keharmonisan warga yang tinggal di Nusantara ini?
Menurut saya ini merupakan sesuatu yang penting kita renungkan dengan kita akan sebentar lagi ya menghadapi akhir tahun.
Dan tentu saja kita ingin juga ketahui harapan-harapan apa saja kira-kira yang perlu kita miliki untuk menyambut tahun depan.
Untuk itu, Insight with Desi Anwar kali ini akan langsung berdiskusi dengan Profesor Dr. Kiai Haji Nasaruddin Umar sebagai Imam Besar Masjid Istiqlal.
Tapi juga beliau adalah seorang pendiri dari organisasi.
Lintas agama ya, interfaith organization.
Dan tentu saja kita harapkan sebagai tokoh agama yang kita sangat hormati, kita ingin mendapatkan istilahnya nasihat tapi juga pemikirannya.
Bagaimana memelihara, merawat keragaman toleransi di Indonesia ini.
Profesor Nasruddin, terima kasih banyak ya.
Dan memang tahun ini kalau kita lihat kilas balik ya.
Kita merefleksikan itu tahun yang.
Ya, istilahnya ada pemilu dan juga banyak sekali perbedaan pendapat.
Konflik horizontal, dari ya berantem, berdebat di sosmed dan lain sebagainya.
Menurut Profesor sendiri, sebenarnya Indonesia ini ya mungkin banyak yang mengkhawatirkan ya.
Kok tidak toleran ya?
Apakah ini sesuatu yang mengkhawatirkan atau sebenarnya ini sesuatu yang normal saja bagi sebuah demokrasi yang sebesar ini, Prof?
Kalau saya sendiri melihat ya, Mbak Desi.
Apa yang sedang terjadi di Indonesia itu tidak lain adalah bentuk lain dari pesta demokrasi di Indonesia itu sendiri.
Ya, dinamika itu adalah sesuatu yang positif menurut hemat saya ya.
Saya sih melihat bahwa terserah komentar orang seperti apa, tapi apa yang terjadi di Indonesia selama ini, pemilu itu justru adalah kita mempertontonkan, memamerkan sebuah demokrasi yang sangat.
Tipikal Indonesia ya.
Dan biarkanlah orang mencurahkan kekhawatirannya, tetapi endingnya kan apa yang terjadi, itu sesuatu yang sangat mengesankan.
Nah, jadi saya sering mendapatkan pujian kalau kita keluar negeri ya.
Negeri Anda itu sangat bagus ya.
Kenapa hangat-hangat tapi endingnya itu sangat mengesankan.
Nah, kita berharap tradisi seperti ini sebetulnya berlanjut.
Di awal pertengahannya itu apa ya, sedikit agak maskulin, tapi endingnya itu feminin.
Nah, inilah keseimbangan dan itulah tadi yang disebutkan bahwa Indonesia ini adalah punya distingsi tersendiri, berbeda dengan Timur Tengah, ya kan.
Dan inilah tipikalnya Indonesia sebagai negara terbesar umat Islamnya di dunia ini.
Tapi kita juga sebagai demokrasi yang salah satu yang terbesar di dunia ya.
Ternyata kita bisa menyatukan itu.
Ini mungkin kalau kita melihat dari akar istilahnya, mungkin bukan permasalahannya, dinamika yang ada di Indonesia ini.
Kita satu pihak sejak tahun 98 reformasi, kita merupakan salah satu negara yang betul-betul demokratis.
Semuanya itu ya mungkin ada yang menganggap itu demokrasi ya, kebablasan.
Tapi di lain pihak kita masih memegang teguh yang namanya Pancasila.
Nah, menurut Prof, ini ada semacam.
Inilah dinamika yang berbeda dari negara-negara demokratis yang lain ya tentu saja.
Saya sering mengatakan ya bahwa ada satu faktor yang sangat dominan.
Mengapa Indonesia ini bisa menciptakan diri sebagai negara Bhinneka Tunggal Ika?
Pertama, karena kita itu kan negara maritim.
Culture maritim ini, maritime culture itu kan sudah terbiasa dengan perbedaan-perbedaan ribuan pulau.
Filosofi masyarakat pulau itu lebih egalitarian.
Sedangkan masyarakat kontinental itu kan lebih stratifikasi sosialnya itu bertingkat-tingkat ya kan.
Maka itu mungkin semua agama itu lahir di daerah kontinental.
Tidak ada agama yang lahir di negara maritim seperti Indonesia ini.
Dan kita tidak perlu, saya mohon maaf kalau saya ingin sedikit mengatakan dengan istilah yang quote and quote itu sedikit terserahlah.
Kita tidak pernah ada nabi di Indonesia.
Tapi sangat berbeda dengan negara-negara yang langganan Nabi kan.
Cukup ustadz, cukup kiai, cukup wali songo.
Tapi kita bisa menciptakan dan bisa menghadirkan kuntum hera ummah ya, umatan wasatan, umat yang moderat.
Bahkan menjadi model sekarang ini kan.
Ya, itu tidak terpisah dari kearifan lokal kita.
Jadi Indonesia bolehlah berbeda pendapat, boleh berbeda agama, boleh berbeda etnik, boleh berbeda bahasa.
Tapi kita seperti tasbih ya, kita diuntai oleh sebuah tali keindonesiaan, tali Nusantara yang sangat-sangat tipikal Indonesia itu kan.
Kan tidak banyak negara yang hidup di bawah garis khatulistiwa kan.
Jadi maritime culture ini sangat penting.
Bandingkan dengan, mohon maaf, Saudi Arabia tempat lahirnya Islam.
Ketika Rasulullah hadir, lahir pada waktu itu ada 12 kasta ya.
Profesor Ruben Levy itu dalam antropologi Islamnya itu sangat luar biasa ya menurut hemat saya.
Mampu memotret secara mikro ya, perkembangan sosiologi Nabi pada waktu akhirnya, pada waktu pertama lahirnya Islam di sana.
Di situlah mereka itu kagum bahwa kenapa kok Nabi Muhammad mampu menghijrahkan, mampu mentransformasikan.
dari umat yang sepenuhnya
Dari umat yang sangat kabiliyah, tribal, kepada masyarakat ummah yang sangat kosmopolitan ini.
Jadi sepertinya Nabi Muhammad itu terlalu cepat lahir melampaui zamannya menurut para pengamat ya kan.
Dan itu fakta saya kira kan.
Nah, kita di Indonesia ini sangat beruntung ya Mbak Desi ya, karena kita lihat Wali Songo itu dengan kekuatan dan modalnya sangat sederhana.
Nggak pakai modal banyak tuh.
Tapi kenapa mereka bisa diterima bahkan dibentangkan karpet merah oleh kerajaan lokal?
Satu, mereka tidak pernah mengancam kerajaan lokalnya.
Karena kan tipikalnya adalah seorang sufi, seorang pedagang, minyak wangi dan seterusnya.
Gak ada ancaman.
Bahkan terkesan bahwa apa yang dibawa oleh pemuda asing ini ternyata sama dengan apa yang kita miliki.
Itu luar biasa.
Jadi sehingga bisa diterima dan berlebur dengan budaya ya.
Nah, kalau evolusi ya, ya kita juga dari zaman ke zaman dan sekarang juga sudah zaman demokrasi dan tentu saja abad ke-21.
Ini esensi dari budaya maritim, budaya Nusantara ini dan khusus Islam misalnya di Indonesia ini bagaimana Prof melihatnya?
Apakah ada perubahan, ada shifting?
Apakah kita masih memiliki esensi dari keindonesiaan atau
Kenusantaraan yang seperti disebut.
Tentu saja ada tarik menarik ya kan.
Kita budaya maritim kita juga kan kita ekspor ke luar negeri, ke negara kontinental ya kan.
Banyak loh orang menjadikan Indonesia itu sebagai model, sebagai contoh.
Wah, ini Indonesia bagus sekali model-modelnya ya kan.
Jadi kami contoh di Masjid Istiqlal ini kan.
Kami sering kali menerima tamu-tamu dari negara-negara muslim.
Bagaimana kok pengelolaan Istiqlal bisa menghimpun yang berserakan?
Bisa menyatukan yang berbeda-beda.
Bagaimana supaya masjid Indonesia itu bisa dimiliki oleh semua umat.
Dan itu juga saya terkesan, lagi-lagi saya menyebut Wali Songo ya kan.
Delapan di antara Wali Songo itu adalah non Nusantara lah ya, Timur Tengah.
Tapi aneh, tidak pernah menampilkan ke Timur Tengahannya dalam menyampaikan message.
Pakai belangkon ya kan.
Bahkan lagunya pun juga lagu-lagu Jawa itu selawat Nabi itu kan dilantunkan dalam bahasa warna musik Jawa.
Bahkan pakai beduk itu budaya Hindu kan.
Istilah-istilahnya itu sangat sangat menjawa ya kan.
Dan ini perlu dipertahankan, Prof.
Saya melihat kebalikannya.
Justru kita justru pribumi itu kok menggunakan simbol-simbol Arab.
Saya sebetulnya tidak terlalu enjoy ya kalau semuanya harus diarabkan.
Atributnya mirip Arab.
Bahasanya juga terlalu banyak dominan bahasa Arabnya.
Kemudian juga lebih banyak kita merujuk kepada masa lampaunya.
Dunia Islam pada masa lampau ya.
Padahal kita ini Indonesia ini ya.
Ke depan itu saya kira kita not necessary to be Arab people for the best Muslim.
Kita bisa menjadi orang Indonesia, orang Jawa.
Tapi bisa menjadi the best Muslim juga.
Tapi trennya kan demikian kan, Prof.
Bagaimana ini supaya tidak terlalu ekstrim lah istilahnya.
Kita masih tetap menjaga kerukunan tapi juga kemajemukan kita sebagai negara kepulauan.
Dan saya kira kita juga nggak boleh serta merta menolak.
Simbol-simbol, atribut-atribut baru yang berkembang seperti itu.
Karena kan kita negara demokrasi kan.
Ya kalau orang mau pakai cadar.
Itu haknya saja.
Silahkan pakai cadar, tapi yang penting jangan mengkafirkan orang yang nggak pakai cadar. Itu.
Itu problem ya kan.
Itu hak asasi orang untuk memilih pakaiannya masing-masing.
Mau celana cingkrang, menurut hemat saya itu hak asasi kok.
Yang salah itu kalau semua orang yang tidak seperti aku.
Itu adalah bid'ah.
Itu juga adalah sesat.
Bahkan itu kafir.
Nah, itu salah.
Suatu bangsa yang tidak mau belajar pada sejarah.
Itu akan menjadi bangsa yang pendek umur.
Ingat dalam Quran itu.
Ajal itu bukan hanya melanda orang perorangan.
Tapi suatu rezim pun punya ajal.
Nah, bagaimana pemerintah ini kan presidennya sama, tapi kan pemerintahannya baru.
Dan kita lihat juga akan ada kira kira keinginan untuk ya menangani radikalisme dan lain sebagainya.
Menurut Prof ini bagaimana apa yang dilakukan oleh pemerintah saat ini?
Apakah sudah sesuai dengan?
Saya sih memang bukan saja sudah sesuai. Apa yang diperlukan dan
Memang sejak sebelumnya seharusnya sudah mulai kita melakukan seperti ini.
Ya, saya mohon maaf ya, mungkin saya berbeda dengan teman-teman yang lain ya.
Kalau kita membiarkan umat ini tanpa direction.
Pokoknya terserah. Ya.
Mau belajar ke mana-mana pun juga.
Mau mengimpor guru dari mana pun juga.
Ya, itu kita harus siap-siap panen dengan sesuatu yang sangat kontroversi.
Negara yang majemuk seperti Indonesia ini harus ada frame-nya.
Dan harus ada visinya.
Dan tentu juga harus punya misi ya kan.
Negara sebesar Indonesia ini tanpa frame, tanpa visi.
Itu nanti berpotensi untuk menjadi ya sesuatu yang kita tidak inginkan bersama.
Ya, kita lihat seperti yang terjadi di Balkan misalnya.
Akhirnya bisa cerai berai.
Jadi visi framingnya yang terbaik.
Framingnya yang terbaik adalah ya kita kembali mempertahankan apa yang sudah menjadi komitmen kebangsaan kita ya.
Kita kan adalah Islam moderat.
Islam tawasutiyah.
Ahlu sunnah wal jamaah ya kan.
Jadi jangan lagi ada, oh itu bid'ah ya.
Tradisi pembidahan itu.
Itu juga sangat debatable ya kan.
Ya, satu sisi memang puritanisme itu mungkin juga penting ya.
Memurnikan dari syirik dan khurafat-khurafat itu.
Tapi kita juga harus selektif.
Tidak boleh terlalu gampang mensyirikkan orang kan.
Kan ini kan kita kaya dengan kearifan lokal.
Tidak semua kearifan lokal itu bisa disebut tradisi syirik ya kan.
Saya berikan satu contoh ya.
Ini dalam disertasinya Profesor Baharudin Lopa ya.
Ya, itu kan masyarakat Mandar itu kan nelayan ya.
Nah, mereka punya tradisi persahabatan dengan laut.
Sebelum pergi melaut, dia cemplungkan kakinya sampai ke lutut.
Ya, 5 menit kemudian.
Oh, kita nggak boleh melaut nih.
Ya, istrinya kok kenapa pulang, Pak?
Ini dapat pesan di sana itu ada gulungan ombak yang besar.
Dan cuacanya gelap di sana.
Nah, di sini enggak.
Iya di sini tapi di sana.
Nah, teman-temannya nggak punya persahabatan dengan laut.
Nekat aja pergi ke sana dengan modalnya ini kan terang kok.
Bahkan perahunya sebagian itu yang tenggelam di sana kan.
Kenapa ini nggak pergi berangkat?
Itu karena ada persahabatan dengan laut.
Bagaimana caranya bersahabat dengan laut?
Itu ada acara-acaranya.
Nah, melakukan acara persahabatan laut itu jangan langsung dikatakan itu musyrik.
Kan semua ciptaan Tuhan itu punya consciousness, punya kesadaran kan.
Alam ini kan dari mana?
Ya, dan kita hidup sangat tergantung pada alam di sekitar kita.
Alam itu kan dari Tuhan.
Tuhan maha cerdas, Tuhan maha consciousness, maha sadar.
Otomatis semua yang lahir dari Allah, semua yang datang darinya.
Itu pasti juga memiliki kecerdasan.
Makanya itu boleh kita bersahabat dengan laut, boleh bersahabat dengan gunung.
Boleh bersahabat dalam Islam tidak ada kamus benda mati.
Nabi bersahabat dengan untanya.
Ketika untanya diganti oleh unta yang lebih segar, menangis untanya.
Semua kita punya persahabatan.
Cangkirnya Nabi dikasih nama, sisirnya, cerminnya, pedangnya, semua dikasih nama.
Nggak ada benda mati kan?
Jadi kalau kita melakukan persahabatan dengan alam semesta.
Jangan dianggap itu khurafat, itu musyrik.
Saya kok yakin bahwa masyarakat Sulawesi di sana itu bukan menyembah laut.
Tetap menyembah Allah Subhanahu wa taala.
Tapi dia sudah punya persahabatan dengan alam.
Itu kearifan lokal kita.
Dan respect ya terhadap alam di sekitarnya.
Rasa berterima kasih juga. Saling.
Alamnya berterima kasih kepada manusia.
Dan manusia pun juga berterima kasih kepada alam.
Apalagi kita diberikan alam yang luar biasa.
Tidak seperti yang di padang pasir misalnya.
Sehingga memang kita istilahnya sudah.
Ya, konteks kehidupan kita juga sudah sangat berbeda ya.
Jadi kearifan lokal itu jangan sampai dimatikan.
Kearifan lokal inilah yang sesungguhnya Indonesia.
Tapi bagaimana memastikan bahwa visi ini, kerangka ini.
Bisa diterapkan, tapi semua dengan harmonis.
Prof, apa yang perlu dilakukan?
Berarti kan harus ada edukasi.
Harus ada penyuluhan.
Harus ada persamaan visi ya.
Terutama pada tokoh tokoh agamanya juga.
Pertama, kita harus belajar kepada sejarah.
Suatu bangsa yang tidak mau belajar pada sejarah.
Itu akan menjadi bangsa yang pendek umur.
Ingat dalam Quran itu.
Ajal itu bukan hanya melanda orang perorangan.
Tapi suatu rezim pun punya ajal.
Setiap satu rezim itu punya ajal.
Sama juga setiap orang itu punya ajal.
Bagaimana mempertahankan hidup kita.
Tentu kita harus menghindari apa yang dilarang oleh dokter ya kan.
Kita harus taat terhadap apa dokter mengatakan pada kita kan.
Sama juga kalau kita rezim kita.
Orde kita ingin bertahan.
Ya, hukum-hukum sejarah itu harus diindahkan.
Jadi Quran itu sangat menekankan umat manusia harus belajar pada sejarah.
Orang yang gagal belajar kepada sejarah.
Itu nanti akan menjadi umat yang berantakan.
Nah, bangsa Indonesia kita ini sangat penting.
Kaya dengan sejarah.
Saya malah bisa menduga, menghipotesiskan bahwa.
Kenapa Indonesia bertahan sampai sekarang?
Walaupun majmuknya seperti apa.
Karena bangsa kita itu.
Pintar belajar pada sejarahnya sendiri.
Sejarahlah yang mempertemukan kita satu sama lain.
Coba kita lihat kearifan lokal yang dimiliki oleh.
Tokoh-tokoh pendiri bangsa.
Piagam Jakarta itu.
Hanya keberatannya satu orang, satu etnik kecil di Indonesia.
Di bagian timur keberatan.
Tapi itu didengar.
Gak apa-apa, kita rubah ketuhanan ketuhanan.
Dengan berkewajiban menjalankan syariat Islam bagi pemeluk.
Jadi ganti ke Tuhan Yang Maha Esa.
Gak ada keberatan dari pihak mayoritas umat Islam.
Isi hati kita itu sudah saling tahu.
Tidak formal logic ya kan.
Nah, bangsa kita itu.
Bangsa yang selalu menekankan aspek formal identity.
Kalau di negara kontinental itu.
Biasanya itu selalu formal negation, apa artinya itu?
Selalu menekankan aspek perbedaan.
Nah, kalau kita negara maritim seperti ini.
Selalu menekankan pada formal identity.
Jadi orientasi kita itu selalu sentripetal.
Sentripetal itu pergerakan dari luar masuk ke sebuah titik.
Sentripetal itu, ya, sentrifugal itu kebalikannya kan.
Berangkat dari sebuah titik keluar.
Nah, filosofi kita Indonesia ini adalah.
Filosofinya itu sangat sentripetal.
Nah, itu saya mendukung apa langkah-langkah pemerintah kita sekarang ini.
Untuk melakukan program deradikalisasi.
Ya, senang atau tidak.
Tapi itu nanti endingnya nanti pada saatnya kita akan nikmati.
Seandainya tidak dilakukan deradikalisasi.
Maka kita akan seperti negara-negara yang pernah berantakan itu kan.
Jadi teman-teman jangan melihat dalam kacamata sesaat program pemerintah ini.
Ya, saya sekarang apa ya?
Saya memiliki diri saya sendiri di sini nih.
Kendali framework itu.
Visi kita harus ada.
Kalau setiap orang bebas menghadirkan dirinya sendiri.
Tanpa mau hidup di bawah satu filosofi umbrella yang sama.
Itu nanti kita akan berantakan.
Jadi tenggang rasa ini adalah cover karakter masyarakat bangsa Indonesia ini.
Selama kebudayaan tenggang rasa.
Tahu diri dan tahu orang lain.
Ini melekat di dalam diri setiap warga bangsa Indonesia.
Gonjang ganjing di luar negeri bisa terjadi.
Tapi itu tidak akan pernah mempengaruhi Indonesia.
Kita selalu melihat perbedaan, bukan kesamaan.
Ini kan yang sering terjadi. Nah,
Tapi sebagai individu itu sendiri ya.
Bagaimana menurut Prof ya?
Apalagi dengan adanya ya politisasi dari agama.
Kalau biasalah kalau sudah menjelang pemilu itu pasti.
Dinamikanya itu lebih banyak negatifnya kan daripada positifnya demokrasi kita ini.
Dan juga caci maki.
Permusuhan bahkan antar teman, antar keluarga.
Belum lagi dengan prevalensinya media sosial.
Yang sebenarnya menjadi media antisosial.
Ini sangat mengganggu kan.
Dan ini bagaimana supaya lebih resilient kita sebagai manusia.
Dan tidak cepat terpengaruh ya.
Dan bagaimana menyikapi perbedaan ini.
Supaya menguntungkan dan berdasarkan saling rasa hormat.
Dan pengertian terhadap satu.
Sama lain.
Itulah saya sering mengatakan.
Literasi media itu sangat penting ya kan.
Sarana komunikasi itu kan seperti senjata ya kan.
Senjata itu kan.
What is behind the gun itu kan sangat menentukan ya kan.
Secanggih apa pun teknologi yang ada di tangan kita.
Tapi kalau kita punya prinsip.
Kita punya karakter.
Oh, nggak jadi saya enter ini, nggak jadi saya forward ini.
Jadi self correctionnya itu juga harus ada.
Melekat pada diri kita sendiri ya kan.
Nah, budaya ya keindonesiaan ini sangat sangat berarti buat kita.
Ya, mungkin Mbak Desi suka keluar negeri ya kan.
Di sana itu apa pun yang kita akan lakukan, lakukan.
Tapi kalau di sini tunggu dulu.
Nanti dampaknya ke bapak saya nanti.
Dampaknya juga ke bendera saya.
Dampaknya ke organisasi saya.
Terlalu banyak pertimbangan-pertimbangan.
hemat saya ini ada positifnya ada negatifnya
Positifnya, ada negatifnya juga ya kan.
Tapi kecerdasan emosional kita.
Kecerdasan spiritual kita.
Itu nanti mampu memberikan direction.
Ini yang terbaik untuk aku lakukan.
Nah, saya kok sangat yakin ya bahwa bangsa Indonesia.
Kita yang sekarang ini punya kekuatan tersendiri.
Yang tidak bisa dibahasakan.
Ya, tertanam sejak lahir ya.
Alam bawah sadar kita itu diajarkan oleh lingkungan kita.
Oleh orang tua kita.
Ini yang wajar, ini yang tidak wajar.
Nah, diakui atau tidak diakui.
Seliberal apa pun kita.
Itu oh enggak.
Saya nggak pantas untuk melakukan ini.
Itu tertanam dari dalam tuh ya.
Nah, itulah buktinya bahwa kita itu punya.
Kearifan lokal yang perlu kita pertahankan ini.
Nah, saya malah justru khawatir.
Kalau pembaharuan yang kita lakukan.
Living law dan kearifan lokal yang hidup dalam masyarakat kita.
Itu sebetulnya saya agak khawatir.
Jangan sampai kita hanya pintar melakukan dekonstruksi.
Tapi tidak mampu melakukan rekonstruksi.
Merubah itu gampang.
Tapi membangun kembali seperti apa.
Itu yang sulit itu kan.
Jadi pendidikan semacam apa idealnya?
Yang ya dari dini.
Diajarkan ya toleransi, hidup bersama.
Saling ya istilahnya etika ya.
Memiliki etika kita hidup sebagai manusia.
Ada kata-kata yang sangat indah.
Tenggang rasa itu semua dimiliki oleh etnik.
Apa pun di Indonesia.
Entah itu di etnik mayoritas.
Jadi tenggang rasa ini.
Adalah cover karakter masyarakat bangsa Indonesia ini.
Selama kebudayaan tenggang rasa.
Tahu diri dan tahu orang lain.
Ini melekat di dalam diri setiap warga bangsa Indonesia.
Maka insya Allah.
Gonjang ganjing di luar negeri bisa terjadi.
Tapi itu tidak akan pernah mempengaruhi Indonesia.
Futurolog politik Indonesia itu kan, tentang Indonesia.
Sudah memprediksi Indonesia ini 5 kali hancur ya kan.
Tapi sampai hari ini.
Para mereka itu mereka kecewa tuh.
Loh, hipotesis kami tidak pernah benar untuk mengukur Indonesia.
Ini Indonesia akan jadi negara Balkan.
Tapi ternyata lewat.
Bahkan dengan begitu mengesankan kan.
Jadi ini.
Suatu teka-teki apa ya.
Sangat sangat menantang untuk para pengamat di luar itu.
Untuk membaca garis politik Indonesia ini.
Begitu panasnya, tetapi endingnya begitu dinginnya.
Kenapa kok bisa sedingin itu?
Karena itu tadi.
Kita berasal dari sebuah basic culture.
Yang sangat terbiasa dengan perbedaan.
Di negara-negara Arab.
Satu warna kulit.
Kemudian basic apa itu culture-nya juga sama.
Tapi perang satu sama lain ya kan.
Ya, karena sejak kecil itu.
Pola dialektik mereka dalam daerah maritim itu memang seperti itu kan.
Kasta-kastanya terlalu banyak.
Jadi berkaitan dengan status ya.
Ya, berkaitan dengan status.
Nah, Islam datang.
Agar perempuan dihormati.
Siapa pun dan apa pun kelasnya.
Itu disuruh oleh Nabi untuk menutup kepalanya.
Ayatnya juga mengatakan.
Yang demikian itu nanti.
Anda akan diidentifikasi sebagai seorang perempuan yang berwibawa.
Tidak akan pernah disakiti oleh orang lain.
Jadi ada ilatnya di situ kan.
Jadi luar biasa Quran itu.
Dan luar biasa juga Nabi Muhammad ya.
Semua umat Islam.
Pada waktu itu tidak ada yang diperlakukan sembrono.
Tidak ada yang perlakukan dilecehkan ya.
Karena mereka menggunakan pakaian kehormatan semuanya.
Nah, Prof, cara terbaik, terefektif ya.
Untuk mengajarkan agama pada masyarakat Indonesia.
Menurut Prof itu seperti apa?
Jadi ini kan sebenarnya sejarahnya kan berkaitan dengan tradisi budaya ya.
Bagaimana dengan Indonesia itu sendiri?
Saya lihat ini kan sekarang apalagi dengan berhentinya lah Cold.
Atau perang dingin ini saya lihat masing-masing negara kan semua mencari jati diri lah.
Di Indonesia sendiri.
Ini kan masih ya, apalagi setelah reformasi.
Kita negara demokrasi, tapi kita juga memiliki populasi Islam terbesar di dunia.
Tapi kita juga negara yang modern, masih berkembang dan lain sebagainya.
Jadi ada semacam pencarian ya terhadap identitas itu.
Belum lagi ketika identitas ini kan menjadi sesuatu yang bisa digunakan.
Dalam politik lah istilahnya. Ini bagaimana Prof memandangnya?
Kan ini jadi kompleks kan, rumit kan dalam.
Ya, politik identitas ini kan fenomena baru sebetulnya ya.
Kalau dulu kan orang bisa negara kapitalis atau komunis.
Sekarang sudah menjadi cair semuanya.
Cair, multikultural.
Efek globalisasi sebetulnya kan.
Nah, sekarang apa yang harus kita lakukan?
Tidak ada cara lain bagi kita sebagai warga bangsa.
Indonesia ini kecuali harus mempertahankan karakter dan jati diri kita sebagai bangsa Indonesia.
Jangan mentang-mentang sekolahnya di luar negeri, maka harus copy paste.
Teorinya yang ada di kepalanya diambil di sana, dipaksakan masuk ke dalam komunitasnya di Indonesia.
Walaupun negara demokrasi, tapi kalau memaksakan kehendak kan ujung-ujungnya kan bukan demokrasi lagi kan.
Pemaksaan kehendak itu bukan demokrasi.
Nah, persepakatan nasional, persepakatan.
Persepakatan kebangsaan, persepakatan budaya, persepakatan spiritual, persepakatan psikologis.
Ini modal dasarnya bangsa Indonesia.
Jadi karakter kita itu lebih menonjol sebagai penekanannya kepada formal identity, bukan formal negation ini.
Yang penting berbeda gitu kan.
Kita boleh berbeda, tetapi elan vital kita sebagai suatu warga bangsa ini harus tetap utuh.
Nah, maka itu juga.
Saya tadi mengatakan ya bahwa pemahaman keagamaan itu harus dirawat ya.
Jangan sampai nanti kita mengintroduksi pemahaman keagamaan dari kultur yang berbeda yang menekankan formal negation.
Nanti akan menggusur tradisi kita yang selalu menekankan formal identity ini.
Quran itu untuk semua umat, untuk semua nation.
Dan setiap nation itu punya hak.
Ada yang disebut dengan culture right ya kan.
Ada hak budaya untuk menafsirkan Quran.
Jadi hak budayanya orang Arab sudah menafsirkan Al-Quran sesuai dengan kehendaknya, sesuai dengan karakternya.
Mesir juga punya culture right untuk memahami ayat-ayatnya.
Amerika juga mungkin culture right-nya.
Nah, kita di Indonesia kan juga punya culture, right?
Hak budaya untuk memahami Quran.
Berdasarkan konteks keindonesiaan kita sendiri.
Apakah itu boleh?
Karena Nabi itu kan bukan untuk memaksakan membangun Islam itu dari nol dan harus semuanya serba seragam.
Ada hadisnya tuh, Mbak Desi.
Itu sangat bagus ya.
Aku diutus untuk menyempurnakan.
Bukan memulai dari nol.
Aku diutus untuk menyempurnakan akhlakul karimah.
Jadi tradisi yang sudah positif di masa lampau jangan digusur.
Tetap kita lanjutkan.
Kalau semua yang sudah positif itu pun juga harus digusur.
Lalu memulai dari nol.
Islam tidak pernah mengajarkan untuk segalanya harus berasal dari nol.
Sebagaimana diwajibkannya oleh kepada umat-umat sebelummu.
Jadi kita melanjutkan.
Bukan sesuatu yang harus dari nol.
Nah, ada orang yang memahami Islam.
Pokoknya semua yang berbeda dengan apa yang dalam kepala saya.
Dan itu yang saya anggap benar.
Maka itu adalah kafir.
Dan itu selainnya itu adalah bid'ah.
Nah, Prof, cara terbaik, terefektif ya untuk mengajarkan agama pada masyarakat Indonesia menurut Prof itu seperti apa?
Dan di mana di?
Ada sesuatu yang kita miliki tidak dimiliki negara lain.
Mohon maaf saya sebutkan tetangga kita Malaysia misalnya.
Pertama, kita punya pondok pesantren.
Pondok pesantren, definisi pondok pesantren kalau kita pegang prinsipnya, itu selalu mengajarkan tawasutiyah, moderasi Islam.
Gak ada pondok pesantren yang mengajarkan ekstremitas.
Bukan pondok pesantren kalau ada yang mengajarkan kekerasan.
Itu meminjam, mencemari pondok pesantren bahkan.
Yang kedua kita juga punya apa ini IAIN, UIN.
Di seluruh dunia Islam tidak ada orang, tidak ada suatu negara yang memiliki konsep seperti di Indonesia.
Ada UIN, State Islamic University kan, ada UIN, ada IAIN, Institut Agama Islam Negeri.
Ada STAIN, hampir semua kabupaten di seluruh Indonesia ada perguruan tinggi Islam negeri yang kendalinya oleh negara.
Jadi penyeragaman beberapa prinsip dasar itu diajarkan oleh mereka.
Alumni-alumni STAIN, IAIN, UIN menjadi ulama di tempatnya masing-masing.
Kurikulum yang sama kan.
Makanya itu, boleh perbedaan pendapat di antara kita ada, sangat dinamis.
Tetapi dia tidak pernah keluar.
Dari rel yang frame yang telah disepakati.
Berarti harus ada monitoring terus menerus, supervisi apa yang diajarkan, misalnya apa yang dijadikan materi khotbah dan lain sebagainya.
Prof? Ini agak susah.
Tapi kan kalau Indonesia Saya kira nggak susah.
Karena tadi itu selama kita memiliki prinsip dasar dan karakter dasar itu.
itu insya allah kita akan saya tetap optimis ya indonesia akan tetap indonesia
saya tetap optimis ya indonesia akan tetap indonesia

saya harusnya sudah sampai akhir lah
Bayangkan dengan tetangga kita sendiri kan.
Itu sudah pakai sertifikat.
Tidak boleh khutbah di masjid itu kalau nggak ada sertifikatnya.
Ya. Teksnya.
Misalnya Brunei, Malaysia, di masjid.
maka seluruh sembilan ratus ribu masjid harus ragam semuanya khutbahnya
Maka seluruh 900 ribu masjid harus seragam semuanya khutbahnya.
Tidak boleh sembarang khatib di negara tetangga loh.
Di beberapa negara Islam juga seperti itu.
Nah, kita enggak, termasuk Istiqlal. Ya, kita berikan kemerdekaan kepada khatib, tapi yang penting.
Bahwa harus ada self controlnya itu kan. Nah, sekali Anda melakukan sesuatu yang bertentangan.
Dengan prinsip dasar dan common sense masyarakat kita, Anda nggak akan dipakai.
Lagi. Itu sudah satu hukuman itu. Sudah sanksi itu. Sekali Anda khutbah ya dengan khutbahnya.
Melampaui batas, nggak ada masjid lagi yang mau mengundang Anda. Itu kan sama dengan mengurangi.
Rezekinya sendiri, nggak ada yang memanggil, mata pencariannya hanya dari situ kan. Nah, itu kami.
Sering didatangi oleh teman-teman kita dari Malaysia. Kok kenapa ya Indonesia berani-beraninya
Membiarkan orang khutbah tanpa ada teks. Ya, apa nggak berani nanti, apalagi itu kan.
Direlay dengan TV. Apalagi kita juga sudah ada beberapa kali kan.
Bom bunuh diri dan lain sebagainya. Nah, ini kan cukup mungkin meresahkan kan. Betul. Nah, pertanyaannya.
Mbak Desi tadi, kalau saya sih, pertama saya tidak setuju adanya sertifikasi khatib. Itu bukan kultur.
Indonesia. Itu berangkatnya dari sebuah kecurigaan. Indonesia itu semakin dicurigai itu semakin menjadi.
Jadi ya kan. Lebih baik kita pendekatannya dialog lah, dialog. Ya, selama kita bisa selesaikan dengan dialog, ya.
Nomor dua pendekatan yang lain ya kan. Tentu saja kalau melanggar hukum ya pendekatannya pendekatan.
Hukum ya kan. Tapi saya melihat insya Allah bangsa Indonesia yang penduduknya sedemikian besar.
Tanpa ada sertifikasi penceramah dan tanpa ada ketentuan khutbah di masjid, tapi kok bisa.
Stabil masjidnya, stabil bangsanya seperti ini, itu kan mencengangkan. Ya. Brunei misalnya.
3 hari sebelum khutbah, nanti itu dibaca dulu oleh lembaganya kan. Benar nggak ini? Ada nggak kata-kata?
Dan tidak pantas. Jadi apa? Kreativitas masyarakat itu kan tertekan, terbelenggu. Nah, kita bebas. Tapi
Kebebasan yang melampaui batas. Itu ada rambu-rambunya. Ada rambu-rambunya. Itu nanti akan kena sanksinya sendiri.
Menurut Prof itu apakah perlu misalnya di sekolah negeri dan seperti apa? Apakah ya belajar mengenai
Agama lain juga supaya ada pemahaman, saling pengertian. Saya rasa ini supaya ada apresiasi.
Lah terhadap agama lain. Selama ini kan kita One way. Ya. One way begini. Eksklusif lah, Tidak inklusif jadi. Jadi guru agama Islam.
Mengajarkan agamanya, guru agama Katolik mengajarkan Katolik, Hindu, Buddha, Konghucu dan sebagainya. Tentu.
Subjektivitas para gurunya itu mengajarkan kepada muridnya. Antara lain agama yang paling benar adalah.
Agama kita. Agama lain tidak. Subjektivitas itu kan. Dan itu nggak salah sebetulnya. Pertanyaan kita,
Bisa nggak kita menciptakan suatu konsep lain? Bagaimana supaya kita menganggap agama kita ini
Memang benar dan paling benar.
Tapi biarkanlah orang lain melakukan sesuai dengan keyakinan mereka. Mereka juga menganggap agama yang
Paling benar, don't worry, nggak ada masalah kan. Nah, yang jadi masalah sekarang ini, ya kadang-kadang kita.
Mengajarkan agama, doktrin, wah itu nggak benar, maka itu harus dimusnahkan. Nah, itu kan sudah mulai.
Eksklusif ya kan. Semua orang yang berbeda dengannya itu tidak boleh hadir. Itu jihad dan itu harus diperangi.
Nah, kalau sudah konsep yang seperti ini diterjemahkan sebagai jihad, itu sangat berbeda dengan konsep jihad itu.
Sendiri kan. Dalam pemahaman saya, jihad itu untuk menghidupkan orang, bukan mematikan orang. Ya kan? Jihad.
Itu untuk menghidupkan, bukan mematikan. Ada yang pikirannya mati, nggak kreatif. Kita melakukan jihad.

Ekonominya lemah, ya mati semua mata pencariannya, kita hidupkan, itu jihad itu. Bukanlah jihad itu orang sudah hidup stabil, harmonis, tiba-tiba kita kasih bom.
Alasannya apa? Berbeda dengan aku. Enggak, Nabi apa ya? Al-Quran dan Rasulullah tidak pernah memperkenalkan cara-cara kekerasan.
Maka itu saya ingin menegaskan di sini, atas nama apa pun, untuk siapa pun, kepada siapa pun, tidak ada tempatnya kekerasan atas nama agama, terutama Islam.
Namanya saja Islam kok. Islam itu artinya damai kan. Jadi tidak boleh memperatasnamakan Islam untuk melakukan kekerasan.
Prof, idealnya di dalam kurikulum itu hal-hal seperti yaitu kearifan lokal, keindonesiaan, itu budi pekerti, tenggang rasa dan lain sebagainya itu.
Menurut Prof perlu dimasukkan sebagai sesuatu yang sentral.
Usul fikih sebetulnya, fikih Imam Syafi'i itu kan.
Kebetulan mazhab yang mayoritas dianut oleh bangsa Indonesia, Asia Tenggara itu kan mazhab Syafi'i.
Mazhab Syafi'i itu sangat toleran terhadap kearifan lokal.
Al-adatu muhakkamatun, tradisi itu adalah suatu dasar hukum, ya kan.
Jadi apalagi NU kan ada motonya tuh, motonya sangat sangat kental dengan ini tuh.
Al-muhafadzatu al qadim salih wal akhdhu bil jadidi aslah.
Melestarikan nilai-nilai positif yang sudah ada dan mengambil sesuatu yang baru yang lebih baik gitu kan.
Itu kan sangat continue gitu, bukan pemotongan pemotongan.
Nah, kalau prinsip kita seperti ini semuanya, maka insya Allah saya kok sangat optimis bahwa kita akan tetap maju pada saat yang bersamaan kita juga tetap menjadi Indonesia.
Jangan seperti kita mendambakan.
Sebuah kemajuan, tapi tidak peduli dengan bangsanya sendiri.
Jadi NKRI itu bisa mewadahi keinginan kita semuanya kok.
NKRI itu perlu kita pertahankan sebab ini barang berharga, sangat berharga untuk bagi bangsa Indonesia.
Bahkan negara-negara lain itu belajar Pancasila.
Mungkin nggak kita meniru, mengcopy paste apa yang ada di Indonesia ini?
Kita bukan negara Islam loh.
Tapi bulan Ramadan 2 tahun terakhir ini, itu salah satu survei membuktikan ya bahwa ada turis Ramadan di Indonesia.
Jadi negara yang paling nikmat untuk ditempati melakukan ibadah Ramadan tentunya sesudah Makkah Madinah adalah Indonesia.
Turis-turis Ramadan itu enak, banyak sekali di Indonesia ini.
Kita bisa begadang, kita bisa itikaf.
Di mana pun masjid yang kita inginkan tanpa ada kekhawatiran akan ada gangguan-gangguan dari jalanan. Ya.
Toko-toko, TV-TV semuanya itu berubah menjadi dekorasi Ramadan itu kan.
Akhirnya muncul apa yang disebut dengan turis Ramadan.
Ini jadi buah bibir kalau ingin menikmati bulan suci Ramadan, datanglah ke Indonesia.
Karena kalau mau tarawih lama-lama, datang ke masjid tertentu.
Kalau mau tarawih lebih cepat juga ada juga gitu.
Nah, ada semuanya.
Jadi seperti supermarket ini.
Mazhab apa pun yang Anda akan pilih di sini ada di Indonesia itu.
Dan tidak pernah Anda diusir, tidak pernah diusik, mau menjalankan seperti apa pun.
Mau kunut tidak kunut itu sudah lewat di Indonesia.
Dan dipikir-pikir kita dengan negara 200 hampir 270 juta penduduk dengan begitu ragam, begitu banyak pulaunya.
Bahasanya, sukunya dan lain sebagainya, kita masih survive ya.
Sering keluar negeri kan Prof, apalagi ke daerah-daerah Timur Tengah yang masih dalam konflik ini.
Bagaimana biasanya mereka memandang Indonesia, tapi bagaimana juga Prof memandang mereka?
Statement yang unik bagi saya itu.
Untung ada Indonesia.
Minum, untung ada Indonesia.
Seandainya tidak ada Indonesia.
Asumsi banyak negara.
Islam itu adalah agama teroris.
Islam itu adalah agama kekerasan.
Islam itu bertentangan dengan modernitas.
Untung ada Indonesia.
Mampu memaralelkan kemodernan dan keislaman itu sendiri.
Negara Indonesia ini tidak bisa dipandang kecil.
Negara terbesar dunia Islam sekarang adalah Indonesia.
Seperlima penduduk umat Islam di dunia ini ada di Indonesia loh ini.
Untuk mengatakan agama Islam.
Itu tidak terbukti.
Buktinya Indonesia bisa menciptakan suatu ketenangan.
Indonesia juga menciptakan satu hal yang positif untuk dunia Islam.
Bahwa perekonomian kita yang sedemikian maju kan.
Jadi Islam juga paralel dengan konsep perekonomian modern ya kan.
Islam juga di Indonesia ini mampu memproteksi asumsi bahwa Islam itu tidak menghargai perempuan.
Apa pernyataan Hillary Clinton waktu datang di Indonesia kan?
Siapa pun yang mau belajar tentang Islam.
Belajar tentang kesetaraan gender.
Datanglah ke Indonesia kan.
Jadi kesetaraan gender yang paling ideal di mata Hillary Clinton.
Secara eksplisit dikemukakan di Jakarta juga di Amerika.
Siapa yang mau belajar kesetaraan gender, datanglah ke Indonesia.
Jadi tidak bisa kita mengatakan Islam itu tidak sejalan dengan prinsip keadilan gender.
Buktinya Islam terbesar di dunia, Indonesia, menerapkan konsep itu.
Tidak bisa juga kita mengatakan bahwa Islam itu bertentangan dengan konsep HAM.
HAM di Indonesia, ya kan.
Tentu dengan segala catatannya.
Diasumsikan oleh masyarakat dunia Islam terutama.
Itu betul betul sangat menghargai konsep kemanusiaan di Indonesia itu.
Jadi Islam bisa memeralelkan hak asasi manusia.
Islam bisa merelakan modernitas ekonomi.
Islam juga bisa memaralelkan dengan konsep politik modern.
Pemilihan umum negara demokrasi terbesar adalah kita kan.
Jadi Islam tidak bertentangan dengan konsep demokrasi.
Jadi Indonesia itu penyelamat wajah dunia Islam.
Dan bahkan penyelamat wajah Islam itu sendiri.
Orang tidak bisa berpandangan negatif terhadap Islam.
Gara-gara ada Indonesia menjadi bukti ya.
Dan ini sebenarnya menjadi kita kan jadi harus role model ya, menciptakan kedamaian.
Dan ini sesuatu tanggung jawab yang harus kita pelihara.
Kita tidak bisa take.
Yang terakhir sangat penting.
Tanggung jawab. Poin yang terakhir penting.
Karena kalau Indonesia ini rusak, maka buyarlah seluruh harapan orang.
Memang Islam begitu kan.
Tapi selama Indonesia utuh seperti apa adanya sekarang.
Maka asumsi-asumsi negatif tentang Islam itu tidak akan muncul.
Kenapa? Karena kita menjadi fakta sekarang.
Kita menjadi bukti.
Dan kita menjadi role model sekarang.
Kita memasuki tahun 2020, mungkin terakhir, Prof.
Apa kira-kira harapan dan bagaimana terus-menerus memupuk kedamaian hidup bersama dengan harmonis di Indonesia ini?
Apa yang perlu kita utamakan khususnya dalam kehidupan kita sehari-hari sebagai seorang manusia.
Ini kan yang paling utama, kita kan seorang manusia yang hidup bersamaan satu sama lain.
Ada sebuah tradisi baru ini, Mbak.
Setiap kali perpindahan tahun itu ada konsep muhasabah.
Indahnya pergantian tahun kita itu dulu kan identik dengan hura-hura, mabuk-mabukan segala macam.
Ini sekarang mulai berimbang.
Masjid-masjid seperti menjadi sebuah tradisi baru melakukan muhasabah pergantian tahun.
Ternyata bukan hanya masjid, gereja-gereja juga.
Rumah-rumah ibadah yang lain juga melakukan hal yang sama kan.
Jadi ada konsep penyadaran baru pergantian tahun sekarang ini.
Bagaimana kita mengisi dengan penuh kesadaran consciousness yang sangat spiritual, yang sangat dalam nih kan.
Karena kalau kita melakukan pergantian tahun dengan cara hura-hura, dengan mabuk-mabukan, tanpa menetapkan visi.
Nah, istilahnya dalam bahasa Islam.

Menginjakkan kaki dalam sebuah rumah baru, itu kan harus ada acara-acara khusus doa-doanya kan.
Menginjakkan kaki kita kepada sebuah tahun yang baru dengan.
Sebuah konsep yang sangat baru juga.
Maka kita harus mengawali dengan Bismillahirrahmanirrahim.
Jadi segalanya harus berawal dengan sesuatu yang baik, yang positif, yang tenang, yang teduh, yang progres.
Tapi juga yang sangat toleransi tadi itu.
Maka dengan demikian insya Allah nanti tahun depan itu akan menjadi tahun.
Tahun Indonesia lah ya kan.
Boleh tahun berganti, tetapi kita tidak boleh menambah masalah.
Bahkan semakin ke depan, masalah-masalah prinsip itu semakin kita lewati.
Itu mimpi-mimpi kita ke depan.
Dan saya menghimbau kepada seluruh umat Islam, terutama umat beragama pada umumnya ya kan.
Mari kita menggunakan bahasa santun dalam menyampaikan agama kita, apa pun agama kita. Ya.
Berhentilah memperatasnamakan agama untuk melakukan sesuatu yang sesungguhnya bertentangan agama itu sendiri, yaitu kekerasan.
Termasuk kekerasan terhadap perempuan, kekerasan rumah tangga, kekerasan teman sekerja, kekerasan sejawat.
Mari kita meninggalkan segala bentuk kekerasan itu.
Dan mari kita menggunakan kosakata yang feminin, kosakata yang lembut, kosakata yang mencerahkan.
Insya Allah Indonesia akan menjadi negara ideal, negara impian.
Baldatun thayyibah wa rabbun ghafur.
Amin. Terima kasih banyak, Prof.
Sangat mencerahkan, sangat menyejukkan tentu saja pesan yang kita ingin dengarkan ya.
Dan kita harapkan kita bisa menyambut tahun 2020 dengan penuh optimisme dan penuh dengan kedamaian.
Amin, insya Allah.
Dan kita harapkan juga Indonesia akan tetap menjadi sebuah negara yang role model ya.
Diapresiasi oleh seluruh negara lain bahwa kita sebuah negara yang besar.
Tapi juga kita negara yang sangat demokratis.
Tapi tetap berpegang teguh ya terhadap prinsip-prinsip dasar kita.
Bhinneka Tunggal Ika dan juga Pancasila kita.
Karena ini yang membuat kita Indonesia itu bersatu.
Prof, sekali lagi terima kasih banyak ya, Profesor Nasaruddin Umar.
Dan tentu saja Insight with Desi Anwar ya.
Selamat tahun baru 2000.
Dan jangan lupa saksikan acara ini juga di cnnindonesia.
dan anda juga dapat mengikuti
Juga dapat mengikutinya di kanal YouTube Insight with Desi Anwar.
Sampai jumpa dan.